Melemah. Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Bank Indonesia mengakui virus corona telah memberi dampak negatif terhadap perekonomian dalam negeri, khususnya pada nilai tukar rupiah dan harga saham bulan ini. Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo menyebut corona telah melemahkan rupiah sebesar 1,08% secara year to date pada penutupan pekan ini hingga mencapai level hampir sekitar Rp14.500.
Selain rupiah, indeks harga saham gabungan pada perdagangan Jumat pekan ini juga terkoreksi sebesar 1,5% ke level 5.452.
Berdasarkan pantauan di Bursa Efek Indonesia, mayoritas bursa saham Asia selama seharian kemarin.
Selama sepanjang hari Jumat kemarin negatif bergeraknya.
Ini terjadi akibat para investor memperkirakan penyebaran corona akan lebih luas.
2 bulan lebih virus corona masih belum tertangani.
Obat belum ditemukan, korban terus berjatuhan, tidak cuma menginfeksi kesehatan.
Dampaknya semakin terasa menekan pertumbuhan ekonomi tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga dunia saat situasi sangat tidak pasti.
Seperti sekarang ini.
Apakah kita siap?
Apa resep mendesak yang harus segera dikeluarkan?
Pemerintah. Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Sebelah kiri saya sudah ada Abrael Talatov, ekonom dari Indef.
Mas Abra, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga dari pelaku ada Pak Maulana Yusran, Ketua Bidang Pariwisata Apindo.
Pak Maulana, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya ke Mas Abra dulu.
Mas Abra, secara global saat ini kondisinya seperti apa?
Hari-hari ini warga dunia khawatir sekali dengan penyebaran.
Dan sebetulnya ini sudah sangat menginfeksi perekonomian global dan juga Indonesia.
Sedang dan akan terus.
Kita melihat sebetulnya bagaimana implikasi dari setiap pemburukan situasi.
Karena kalau pertama kita lihat di Indonesia sendiri.
Kalau misalnya sekarang dilihat timeline-nya itu kan sebenarnya ini semua bermula ketika.
Kemudian kita menutup penerbangan ya, stop penerbangan ke Tiongkok.
Kemudian itu sudah pengaruh kemudian ke ekspor, impor dan segala macamnya.
Kemudian sekarang sudah berpengaruh ke IHSG juga langsung.
Betul. Awalnya memang secara langsung dampaknya terhadap sektor pariwisata.
Karena sekitar 2,1 juta wisman kita tahun lalu itu dari Cina.
Nah, ini dampak langsung.
Dampak tidak langsung tadi dari sisi transmisinya melalui jalur perdagangan dan investasi.
Kenapa perdagangan itu sangat urgent?
Faktur kita tuh dari Cina.
Kemudian juga dari sisi investasi, China merupakan negara asal kedua terbesar.
Jadi paling tidak dua jalur tadi, dan ini semakin memburuk karena kondisinya.
Kepanikannya ada di level global juga.
Jadi dicerminkan dengan pemburukan di IHSG.
Nah, persoalannya adalah sejauh mana ya dampak ini akan terus memburuk dan antisipasi dari pemerintah.
Dari Economics Intelligence Unit sudah ada 4 skenario.
Terkait dengan dampak virus corona. Seberapa parah ini?
Jadi yang pertama sebenarnya ketika virus corona ini baru bisa diselesaikan di akhir Februari.
Dan ini sudah tidak mungkin.
Kemudian di skenario kedua di bulan Maret, akhir Maret.
Itu penurunan menjadi 5,5.
Kemudian di bulan Juni menjadi 4,5 dan di akhir tahun 2020 di bawah 4,5.
Oke, kepada ekonomi dunia berapa?
Nah, ini yang menarik adalah waktu kita lihat kasus SARS tahun 2002 2003.
Itu SARS, padahal semua pihak mengatakan dampak ekonomi di virus corona ini jauh lebih besar.
Jadi memang kita tetap ingin memprediksi atau berharap berharap dampaknya moderat.
Tapi kita juga harus siap mengantisipasi dampak yang paling ekstrim sekalipun gitu.
Oke, berdasarkan skema yang tadi sudah disampaikan.
Kan skenario moderat tadi.
Skenario yang moderat itu.
Tapi sekarang begini, kalau misalnya dari sisi pengusaha nih.
Dari sisi pengusaha, seberapa sulit kondisi saat ini, Pak?
oke berdasarkan skenario moderat tadi
dari sisi pengusaha seberapa sulit kondisi saat ini pak mohon
Usaha sulit itu sudah kelihatan dari sektor pariwisata pada umumnya.
Kita melihat tadi sampaikan Pak Abraham.
Pariwisata khususnya daerah-daerah yang benar benar pasarnya itu dari wisman.
Khususnya di Batam, Bintan, Bali, dan Manado.
Itu sudah berdampak.
Tapi kita juga melihat di sini bukan.
Dampaknya sudah bagaimana Pak Maulana?
Apakah sudah ada hotel yang tutup atau travel yang tutup?
Karena kan ada beberapa hotel yang memang khusus terimanya cuma.
Jadi dampaknya begini.
Dampaknya itu nanti baru terasa di Maret ini.
Oh, Maret baru terasa, oke.
Akan terasa karena kan masih ada sisa-sisanya.
Walaupun ini sudah berdampak karena ada traveler dari China kan aksesnya itu kita sudah tutup.
Iya, betul, betul. Itu sudah terasa.
Seperti di Batam Bintan itu sudah terasa gitu loh.
Okupansi hotel sudah turun.
Apalagi Manado dan Bali.
Batam Bintan itu biasanya juga terima dari
Tapi itu pun juga udah turun sekarang.
Jadi bukan hanya.
Sekarang kita tidak bicara Cina saja.
Sebenarnya di Batam itu juga termasuk dari Korea juga termasuk gitu loh.
Jadi kita melihatnya gini.
Kita tidak bisa hanya melihatnya dari wisatawan Cina saja.
Tapi seperti kan kita perhatikan Singapore Airlines sudah tutup.
Akses ini udah beberapa pesawat juga sudah ini gitu loh.
Nah, kita tambah lagi kalau kita bicara inbound itu juga masalah apa namanya ITB Berlin.
Itu juga mereka cancel sekarang kan.
ITB Berlin itu padahal yang dinanti oleh pelaku pariwisata semuanya.
Bulan ini kan bulan-bulan kita dapat.
Jualan gitu loh kan untuk eksekusi nanti di Mei, Juni dan seterusnya kan gitu.
Nah, ini yang dampak pariwisata itu cukup berat.
Secara angka berapa, Pak Maulana?
Kalau hitung hitungan loss-nya.
Kalau misalnya bisa dilihat kan kemudian bulan Maret potensi loss-nya berapa?
Sekarang kalau kita ambil dari Bali saja.
Pembatalan itu sudah mencapai cukup tinggi ya.
Itu sudah bisa sampai sekitar 1 triliun, 2 triliun itu untuk pembatalan jumlah kamar room night-nya.
Nah, itu kita sudah perhatikan di situ.
Kemudian belum Batan dan Bintan juga yang terjadi seperti itu gitu loh.
Nah, jadi kondisi hotel itu apalagi menghadapi 2 bulan ke depan ini kan sudah masuk ke Lebaran.
Puasa kan trip pasti berkurang kan.
Puasa berkurang, tapi nanti ada pergerakan wisnus di sana.
Beban dari pengusaha itu kan juga ada nanti gaji ke-13.
Belum lagi nanti kewajiban terhadap perbankan dan lain sebagainya, itu efeknya itu bukan hanya.
Sekarang itu kita bicara bukan hanya ketiga sumber inbound aja.
Tapi juga terhadap daerah-daerah lain yang juga pasti kena imbasnya sekarang.
Permasalahannya katakanlah memang kemudian ada pergerakan nanti Juni.
Tapi ngatur nafas dari Januari, Februari, Maret itu kan sekarang yang menjadi PR pengusaha sekarang.
Kemudian ada insentif, pemerintah sudah mengeluarkan insentif khusus untuk pariwisata.
Cukup membantu atau tidak?
Atau gimana? Ada yang mengatakan timingnya tidak tepat.
Ada yang mengatakan nilainya kurang atau bagaimana?
Kalau dari Apindo sendiri bagaimana?
Boleh mengasih pendapat ya masalah insentif.
Sebenarnya niat dari pemerintah pusat itu sudah cukup baik ya.
Untuk memberikan insentif memicu untuk pergerakan Wisnus.
Intinya seperti itu.
Namun di sini juga pemerintah harus lihat kapan eksekusi daripada itu.
Karena ini pergerakan wisnus kan saya bilang tadi, 2 bulan lagi ini udah ada pergerakan wisnus.
Itu yang kedua.
Yang berikutnya adalah masalahnya begini.
Harusnya juga pemerintah pusat itu mengajak pemerintah daerah untuk berpikir bagaimana investasi yang ada di daerah ini tetap berlanjut.
Jadi kalau kita bicaranya 10, di daerah yang lain kan juga akan berdampak.
Tahun 2019 itu daerah-daerah yang di Pulau Jawa itu kan sudah berdampak juga terhadap harga tiket.

Namun karena ada situasi virus corona tentu ini akan berlanjut.
Nah, mereka yang sudah puasa satu tahun kemarin ini bagaimana?
Itu juga harus dipikirkan.
Jadi sebenarnya kita berharap pemerintah pusat mengajak kepala daerah dari tingkat 2 yang memiliki sesuai Undang-Undang 28 2009 itu kan pajak PHR itu kan dari.
kewenangannya daripada pemerintah daerah.
Nah, itu mereka dihimbau untuk oke, sekarang dengan kondisi ini turunkanlah pajaknya untuk secara nasional.
Memicu pergerakan Wisnu.
Paling tidak beberapa bulan ini gitu ya.
Itu dulu.
Sampai ini selesai, sampai normal, nanti kita kembalikan lagi.
Karena di sini kita harus picu supaya tidak ada dampak di daerah secara masif.
Jadi kalau menurut Anda permasalahan insentif itu semestinya tidak semata-mata soal harga tiket, soal kemudian promosi wisata, segala macam, bukan hal-hal itu ya?
Menurut Anda itu saat ini tidak menyentuh roots persoalan? Belum.
Belum masuk ke sana gitu.
Oke, belum masuk.
Tapi kalau yang di airlines tadi udah bagus.
Jadi saya bilang idenya sudah menarik.
Ada yang belum menyentuh itu kepada pemerintah daerah.
Soalnya kita perhatikan, begitu insentif ini kebijakan itu dikeluarkan, ada daerah juga yang protes.
Jadi masih berpikir seolah olah pendapatan PAD mereka itu nanti akan berkurang.
Padahal mereka harusnya berpikir bagaimana investasi di daerah itu harus diselamatkan.
Jadi mereka jangan kejar tayang dulu untuk meningkatkan PAD, tapi bagaimana menyelamatkan bisnis ini.
Tetap biar tetap minimal.
Efek domino dari industri pariwisata ini adalah ke UMKM.
UMKM sangat sangat sangat besar kontribusinya di situ gitu.
Dan UMKM menyokong berapa persen ini? Berapa persen pergerakan ekonomi?
Artinya memang begitu strategis sekali sektor UMKM ini.
Nah, kalau kita berkaca sebetulnya kita balik lagi ke sektor pariwisata.
Jadi itu belum ada apa namanya dampak dari wabah corona.
Tapi mungkin udah ada dampak tiket mahal kali ya waktu itu.
Betul, memang itu ada implikasi dari dampak tiket mahal.
Nah, tadi bicara mengenai stimulus pemerintah terkait untuk sektor pariwisata pada khususnya.
Jadi memang tidak cukup hanya mengandalkan pemberian diskon tiket pesawat ataupun promosi.
Jadi pemerintah juga pastinya harus melakukan strategi diversifikasi dari turis asing gitu.
Karena kalau kita lihat sebetulnya perjalanan dari turis asal Cina tahun lalu itu udah negatif.
Jadi dengan mengandalkan beberapa data tahun lalu yang pertumbuhannya double digit dari negara-negara lain selain dari China.
Pemerintah bisa lebih spesifik promosinya ke negara negara mana.
Tapi Abra begini, kalau misalnya sekarang dalam kondisi seperti ini, coronanya sudah mengglobal, tapi tetap untuk.
Target wisatawan mancanegara itu bukankah agak miss ya?
Karena kan permasalahannya bukan di kita, tapi kan kemudian mereka juga enggan traveling.
Jadi seperti targetnya agak bingung berapa persen kemudian mancanegara, berapa persen kemudian yang bisa di-boost di lokal.
Itu kan seperti perhitungannya seperti agak membingungkan.
Tapi nanti itu kita bahas ya.
Itu kita bahas karena masih juga ada beberapa pembahasan.
Juga termasuk terkait.

Indonesia yang nilainya tertekan akibat corona. Tetap di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mas Abra. Mas Abra, sebenarnya gini, kalau misalnya dilihat dari angka-angka, kan sebenarnya sudah cukup menekan ya.
Tapi sebenarnya kita tuh sudah siap belum sih sebenarnya dengan yang ini begini.
Tahun lalu saja pertumbuhan ekonomi kita kan dikoreksi kemudian.
Yang kemudian dikoreksi juga di tahun ini.
Kemudian ada ini sekarang.
Jaring pengamannya kita sudah solid atau bagaimana?
Kalau kita bicara salah satu sektor yang strategis di Indonesia adalah sektor industri manufaktur misalnya.
Dampak virus corona ini ada dua sisi.
Satu, dari sisi input, bagaimana kita industri pengolahan itu udah cukup terhambat, terganggu.
Karena mereka udah tidak mendapatkan bahan baku lagi.
Bahkan industri tekstil sebagai salah satu contoh.
Mereka bilang di bulan Maret mereka udah nggak ada stok untuk produksi.
Padahal nanti bulan April Mei permintaan terhadap produk tekstil Lebaran pasti meningkat.
Yang terganggu masih yang dari Cina saja atau dari beberapa negara misalnya Eropa atau itu sudah mulai terganggu juga? Paling.
Paling utama dari Cina. Ya.
Terus kemudian yang kedua dari sisi ekspor.
Tadi karena produksi kita terhambat, akhirnya ekspor kita juga terkendala, mandek.
Akhirnya kan kalau industri pengolahan juga menurun.
Otomatis juga ini akan pengaruhnya sangat besar ke sektor ketenagakerjaan.
Kemudian juga bagaimana dari sisi pajak juga.
Jadi dengan adanya dampak ini otomatis pemerintah juga lah yang paling sangat terpukul.
Terhadap dampak ekonominya.
Berapa lama sih hitung-hitungannya mulai misalnya dari gini ya, worst case scenario kita worst case scenario.
Jadi misalnya dari dampak salah satu industri terganggu supply chain-nya, pasokan materialnya.
Kemudian hingga sampai katakanlah buruk-buruknya mengurangi jam operasional.
Kemudian mengurangi pekerja.
Itu berapa lama hitung hitungannya?
Hitungan bulan, minggu, atau gimana?
Produksi sampai dia bisa ekspor itu sekitar 3 sampai 5 bulan.
Jadi memang ini dampaknya belum begitu terasa di bulan Februari Maret ini.
Tapi nanti di bulan April, Juni ketika produksinya sudah terhambat, otomatis ekspor juga akan tertekan.
Nah, sebetulnya kinerja ekonomi di triwulan ke satu ini.
Itu akan sangat menjadi dasar bagaimana pemerintah harus mengantisipasi lebih jauh lagi untuk triwulan-triwulan berikutnya.
Karena di triwulan keempat.
Ke satu udah terganggu ini kan?
Karena kalau kita lihat historis data sejak minimal 3 tahun terakhir.
Dari triwulan 4 tahun lalu ke 1 itu biasanya naik.
Jadi pertumbuhannya naik.
Nah, kalau kemarin 4,98 di triwulan sebelumnya.
Kalau triwulan ke satu ini di bawah, artinya itu sudah menjadi alarm buat pemerintah.
Bahwa di triwulan berikutnya akan jauh lebih berat lagi.
Nah, tapi sebetulnya kalau kita berkaca dalam peristiwa SARS 2000.
Itu dalam triwulan kedua itu sudah bisa rebound lagi ekonomi Cina.
Dan itu sebetulnya menjadi peluang buat Indonesia juga.
Jadi ini sejauh mana kita bisa melihat dampak positif maupun dampak negatif dari implikasi virus corona ini.
Itu daya tahan dari sisi manufaktur.
Daya tahan dari sisi jasa pariwisata.
Berapa lama? Sudah terganggu Januari, Februari nih.
Untuk yang pasar Wisman sudah mulai terganggu.
Itu yang saya sampaikan tadi mulai dari Maret itu mulai terasa.
Pasti sudah mulai terasa.
Tapi survival rate-nya mereka bisa sejauh mana?
Long termnya bisa berapa lama lagi?
Nah, ini yang jadi permasalahan.
Udah terjadi sekarang?
Mulai terjadi.
Karena begini, yang namanya sektor jasa pariwisata itu mereka kan dia pendapatannya itu bukan setiap bulan gitu loh.
Dalam satu tahun itu berapa bulan dia bisa survive di sana gitu.
Nah, ini kebetulan kan ini low season.
Nah, Maret nanti mulai Juni nanti.
Kalau tadi disampaikan mulai Juni nanti mulai bereaksi lebih berat lagi.
Apalagi yang paling berat dalam pengusaha itu nanti pada saat masuk Lebaran.
Lebaran ini paling berat.
Makanya kita tuh berharap pemerintah.
Paling berat maksudnya gimana ini?
Karena beban pengusaha itu paling berat di Lebaran itu kan.
Belum lagi nanti kewajiban ke bank dan lain sebagainya.
Coba bayangkan yang di Batam dan Bintan mereka tutup.
Karena pasarnya benar-benar pasar Cina.
Nah, ini bagaimana tanggung jawab?
Apa namanya, tanggung jawab mereka terhadap keperbankan.
Kan ini juga belum terjawab oleh pemerintah bagaimana.
Pemerintah belum mengeluarkan aturan-aturan yang soal apa?
Untuk kredit, kemudian perbankan, kemudian pajaknya juga belum ya?
Satu lagi kan tadi masalah kebijakan itu baru terkait dari 10 destinasi tersebut.
Sebenarnya yang berdampak itu saya sampaikan tadi.
Bahwa banyak sebenarnya yang sudah merembet itu sejak dari 2009.
Nah, ini juga harus dipikirkan.
Jadi kita berharap kalau di sektor pariwisata itu.
Kita pemerintah tuh fokus misalnya ada.
Katakan ada yang terdampak.
Jadi fokus untuk bagaimana penanganan itu nomor satu paling penting.
Kalau promosi-promosi wisata sampai pakai influencer segala macam.
Itu yang mau saya bilang.
Jadi buat apa influencer itu?
Kan kita juga lihat anggarannya.
Influencer mancanegara katanya.
Itu dia, kan lebih baik dialokasikan ke yang lain yang lebih penting.
Bagaimana menggerakkan wisnus ini, itu yang paling penting gitu loh.
Jadi influencer ini kan bagus dipakai untuk apa?
Biaya penanganan dan segala macam.
Karena yang namanya traveler tadi sudah disampaikan.
Bahwa traveler itu kan butuhnya butuh kenyamanan, bukan butuh sakit gitu loh.
Kenyamanan dan keamanan ya.
Ya, nah jadi kalau misalnya kita lebih kuat kepada.
Bahwa bagaimana penanganan jika terjadi.
Apa yang berdampak terhadap.
Corona ini ada yang terdampak.
Itu akan lebih baik di expose di sana.
Karena sekarang kan di era sekarang ini kan tentu walaupun di data.
Bahwa recovery ini cukup tinggi.
Tapi isu di media dan di masyarakat itu kan cukup kuat.
Apalagi kemarin kita perhatikan masalah umroh.
Umroh itu sudah berdampak juga ke kawan-kawan travel agent.
Ya, dan itu tidak.
Pernah disangka sebelumnya.
Pernah disangka dan otomatis juga akan kena kepada airlines.
Nah, airlines ini kan kita sudah perhatikan.
Pasti ini akan berdampak dan pasti masuknya nanti ke masalah APBN nanti.
Untuk kewajiban-kewajiban airlines itu sendiri.
Jadi memang kita harus fokus sekarang bagaimana yang pergerakan wisnus ini.
Yang 275 juta ini akan bergerak di 2 bulan ke depan.
Artinya menurut Anda yang inti-inti dulu saja lah diberesin.
Yang promosi wisata, menggunakan katakanlah influencer.
Membidik pasar mancanegara itu stop saja dulu.
Karena toh mancanegara masih takut juga.
Iya, itu dia. Kita tetap lakukan, tapi.
Long term ya bisa. Long term.
Kita bagaimana sekarang fokus supaya menyelamatkan sektor usahanya dulu.
Itu yang paling penting yang sudah urgent saat ini.
Apalagi kita nggak mungkin bertahan 2-3 bulan ya nggak mungkin. Nggak apa?
Agak berat untuk bertahan sampai 2-3 bulan.
Khususnya di daerah Batak.
Bintan dan Manado.
Dan termasuk Bali itu sudah drop habis-habisan.
Karena pasarnya bergantung sama pasar Cina.
Kalau Bali dia masih ada pasar Eropanya dan lain sebagainya macam.
iya betul betul
Australia masih bisa.
Australia masih bisa.
Tapi yang benar-benar bergantung itu Manado dan Batam dan Bintan.
Oke, Mas Abra, tadi Mas Abra mengatakan.
Berbeda dengan SARS.
Bahwa untuk yang dampak corona itu diperkirakan oleh para ekonom akan jauh lebih besar.
Kenapa bisa begitu?
Karena ini sangat bergantung dengan seberapa cepat virus corona ini bisa ditemukan.
Vaksin atau obatnya.
Kedua, ini juga terkait dengan semakin meluasnya penyebaran.
Karena sampai hari kemarin sudah sekitar 55 negara yang terkena.
Artinya kan sebetulnya bukan hanya China aja sebagai epicentrum.
Tetapi negara-negara lain juga itu turut terpapar.
Nah, artinya ini pertama dari sisi lalu lintas perdagangan global.
Itu akan tergerus.
Tahun lalu saja pertumbuhan volume perdagangan global sudah turun.
Nah, ditambah dengan ini.
Kemudian juga terhambatnya mobilitas orang dan barang.
Jadi di beberapa negara itu sudah melakukan isolasi.
Jadi tidak ada lagi.
Tidak semakin terbatas sekali pergerakan barang dan juga orang.
Itu juga artinya akan semakin menggerus ya.
Dari sisi produksi di seluruh negara-negara.
Bukan hanya orang.
Dan kemudian akhirnya para investor karena panik.
Mereka mengalihkan aset aset mereka yang resikonya tinggi.
Indeks IHSG kemudian juga Dow Jones juga turun semua.
Dan semua lari ke safe haven, salah satunya emas.
Jadi itu kepanikan itulah yang sebetulnya bagaimana pemerintah dalam hal ini bisa mengelola.
Supaya tidak semakin bertambah.
Nah, di tengah kepanikan ya tentu di situ mencari peluang-peluang.
Tapi kalau misalnya dari hukum ekonomi itu kan ketika misalnya panik.
Pasti ada titik reboundnya tuh cepet kan.
Tidak jauh dari masa kepanikan.
Kalau menurut Anda ini masih kita di awal-awal kepanikan.
Atau sudah mendekati puncak kepanikan?
Kalau melihat tadi skenario, ada 4 skenario sampai akhir tahun itu belum ditemukan obatnya.
Ini sebetulnya masih awal.
Karena sampai sekarang detik ini pun belum ada.
Penyelesaian terhadap virus ini.
Dan kemudian bagaimana.
Ya.
tata niaga produksi global ya
Produksi global.
Belum ada konsensus bersama di level negara-negara di dunia, belum ada.
karena mereka memang sekarang masih sibuk untuk menangani
Sibuk dengan negerinya masing-masing.
Wabah di negaranya masing-masing.
Kalau begitu sekarang gini.
Kita bahas setelah jeda ya.
Apa yang resep yang harus segera disiapkan oleh pemerintah ya?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Kita sudah sampai di segmen terakhir.
Ini masih ongoing situation.
Kita masih melihat perkembangannya seperti apa.
Mas Sabra dari Indef tadi mengatakan.
Kemungkinan untuk rebound masih agak jauh.
Dari beberapa.
Yang disampaikan oleh para ekonom.
Resep yang bisa segera membantu apa?
Supaya ekonomi kita nggak semakin terpuruk ya.
Itu yang pertama dari sisi konsumsi tentu.
Jadi bagaimana bisa mendorong.
Supaya konsumsi itu nggak tergerus.
Sudah melambat belum sekarang?
Dalam 4 tahun terakhir.
Ini tadi bagaimana bisa menjaga daya beli.
Pertama dari sisi harga.
Supaya inflasi ini juga bisa dikelola.
Tadi kan menuju Lebaran.
Menuju Lebaran itu sebenarnya punya risiko.
Bukan hanya di sektor pangannya.
Kemudian juga di produk-produk.
Industri semakin sulit untuk produksi.
Artinya nanti harga-harga barang.
Kemungkinan juga akan ada kenaikan.
Nah, itu bagaimana bisa mengelola inflasi.
Kemudian dari sisi income.
Pemerintah memang sudah memberikan stimulus.
Meningkatkan bantuan PKH.
dan juga dari sisi income

Itu sudah cukup besar lah gitu.
Tapi kan yang non penerima PKH.
Juga perlu stimulus-stimulus yang lain gitu.
Artinya misalkan dari sisi pariwisata.
Menurunkan tarif pesawat sudah cukup.
Tetapi itu ada hal lain yang perlu ditambah.
Misalkan menurunkan harga kamar di hotel ya.
Itu juga sebenarnya kaum milenial.
Juga akan semakin tertarik juga.
Jadi bukan hanya dari sisi tiket pesawatnya aja.
Itu dari sisi konsumsi.
Kemudian dari sisi industrinya.
Bagaimana supaya pemerintah juga memikirkan.
Atau membantu dengan bersama industri.
Memikirkan alternatif sumber bahan baku industri.
Pasti memang ada konsekuensi.
Dibandingkan di Cina.
Kemudian yang ketiga dari sisi.
Dari sisi belanja pemerintah.
Bagaimana belanja pemerintah baik pusat maupun daerah.
Bisa didorong lebih cepat di semester pertama ini.
Karena kan kalau kita lihat historisnya.
Belanja pemerintah selalu di akhir realisasi.
Terutama belanja modal.
Itu sudah kemudian kalau tidak salah.
Sudah di woro-woro oleh pemerintah.
Jadi pemerintah daerah belanjanya sekarang ditingkatkan.
Kalau dari sisi pelaku usaha?
Pelaku usaha itu kan yang pasti.
Yang pasti-pasti aja deh gitu kan.
Butuh kepastian dari pemerintah.
Butuh kepastian dari.
Apa langkah lanjutan yang akan dilakukan pemerintah?
Tapi kalau misalnya sekarang boleh bicara.
Kira-kira yang diminta, yang diinginkan?
Sesegera mungkin apa, Pak Maulana?
Pertama adalah tentu kebijakan pemerintah yang sudah dikeluarkan kemarin.
Eksekusinya tuh gimana?
Ini kan udah masuk bulan Maret.
Ini juga sudah jadi pertanyaan di pelaku usaha.
Karena kemarin baru ketahuan angka-angkanya aja ya.
Belum ada pembicaraan konkret ya.
Yang kedua, kita juga.
Kita kan harus bangun optimisme masyarakat dulu nih kan.
Optimisme masyarakat ini maksudnya begini.
Kan kita fokus aja dulu ke pasar domestik dulu deh.
Apalagi 2 bulan ini akan ada eventnya gitu loh.
Terus berikutnya nanti ada liburan anak sekolah.
ini yang harus dipikirkan dulu ya

ini yang harus dipikirkan dulu ya
ini yang harus dipikirkan dulu ya
ini yang harus dipikirkan

Kita sampai bertahap gitu.
Karena kita tadi udah 55 negara.
Tentu ini menjadi masalah kita untuk ini.
Nah, itu yang paling penting.
Yang ketiga adalah.
Bagaimana pemerintah pusat juga sudah saatnya.
Memanggil kepala daerah tingkat dua.
Untuk terlibat di sini.
Bagaimana mempertahankan ekonomi di daerah.
Jadi jangan dipikirkan hanya yang berdampak ini.
Hanya yang di 10 prioritas saja.
Padahal sudah merebak.
Ke berbagai daerah.
Karena kita juga bayangkan sektor ikutan dari pariwisata ini.
UMKM nya juga ada.
Dan kita jangan sampai nanti yang kita punya.
Sekitar 13 juta tenaga kerja.
Di sektor pariwisata ini.
Jangan sampai terjadi gelombang PHK.
Di sini. Dan pemerintah juga harus lihat.
Di sini apa beban pengusaha di 2 bulan ke depan ini.
Juga harus diperhatikan gitu loh.
Nah, itu yang kita bayangkan.
Sekarang yang kita harapkan ke pemerintah.
Ayo kita bicara betul apa yang berdampak.
Kita jangan hanya bicara sekarang.
Apa namanya yang di 10 saja.
Tapi kita sudah bicara secara nasional.
Ajak kepala daerah untuk terlibat di dalam situ.
Menyambung dari Pak Maulana.
Mas Abra, ada yang menarik soal membangun trust.
Di tengah ketidakpastian.
Itu kan agak-agak bikin.
Membangun trust di tengah ketidakpastian.
Kuncinya adalah komunikasi dan terbuka.
Sebagai contoh nih.
Bulan lalu mereka sudah mengeluarkan rilis.
Bahwa mereka berpotensi terdampak.
Terhadap pertumbuhan ekonomi.
Tapi artinya mereka terbuka.
Bahwa ini ada dampak ekonomi.
Dan mereka juga sudah menjelaskan.
Untuk bisa mengantisipasi.
Dan pemerintah optimis boleh.
Tetapi juga harus melakukan skenario yang terburuk juga.
Dan saya pikir nih dalam konteks ini.
Bagaimana pemerintah bisa segera menyiapkan.
Itu untuk seluruh masalah-masalah di bidang pariwisata.
Bidang ekonomi, industri.
Jadi semua krisis sebagai crisis center dia bisa.
Strategi-strategi jangka pendek apa nih?
Yang bisa menahan terjadinya.
Perlambatan ekonomi di Indonesia.
Paket-paket stimulus yang dikeluarkan pemerintah?
Menurut Anda akan membantu atau tidak?
Sudah cukup arahnya. Tapi.
Tapi masih belum begitu lengkap lagi.
Jadi ibaratnya dosisnya itu masih sedikit.
Jadi memang perlu.
Insentif-insentif lain bukan hanya pemerintah sebetulnya.
Sakitnya udah segini.
Dosisnya masih segini ya.
Betul, dosisnya masih sedikit.
Nah, ini kan artinya memang tadi.
Yang menarik adalah bagaimana komunikasi.
Bukan hanya di level pusat.
Bagaimana juga ini.
Membangun awareness dengan daerah-daerah juga.
Jadi jangan dianggap sebagai ini.
Beban pemerintah pusat saja.
Bagaimana pemerintah daerah juga punya rasa tanggung jawab juga.
Bahwa perlambatan ini perlu mereka sikapi.
Dengan bijak juga di daerah.
Mereka dalam tanda kutip mengorbankan sementara ya.
PAD, tetapi dalam jangka menengah panjang.
Ini akan mensupport juga.
Aktivitas ekonomi di daerahnya juga.
Oke, oke. Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Sepekan, 2 pekan kita lihat.
Ini karena masih bergerak terus.
Pak Maulana, terima kasih banyak malam hari ini.
Mas Sabrang, terima kasih banyak sudah bergabung.
Di CNN Indonesia.
Dan setelah jeda, kami hadirkan informasi.
Hingga Februari 2020.
Jumlah warga binaan di lembaga
Pemasyarakatan kelas 2A Purwokerto.
Mengalami kelebihan kapasitas.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.